Di saat macet-macetan banyak warga yang mungkin kesal ataupun yang marah-marah begitu karena macet untuk menuju tempat kerja, untuk beraktivitas dan lain sebagainya.
Tapi mungkin ini untuk warga yang menggunakan kereta rel listrik justru akan tersenyum.
Biasanya kalau kita ketahui I don't like Monday, tapi kalau ini I like Monday.
Karena Ini, PT Jasa Marga membuat program subsidi bagi penumpang yang menggunakan KRL Komuter Line.
Di mana program yang diberi nama Senin Diongkosin ini dijadwalkan berlaku mulai hari ini.
Lantas seperti apa penerapannya? Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Roni Satria di Stasiun Bekasi, Jawa Barat.
Selamat pagi, Roni, seperti apa bentuk diongkosinnya ini? Kita penasaran.
Seperti apa hari Senin biasanya I hate Monday, bagaimana Senin hari ini?
Ya, Dea dan Iqbal, kalau kita lihat memang ada upaya untuk bagaimana menjadi I Hate Monday menjadi I Love Monday.
Tapi memang mungkin ini bukan menjadi alasan satu-satunya.
Bahwa kalau kita lihat tadi juga Anda telah sampaikan bagaimana kondisi lalu lintas dari arah Bekasi menuju Jakarta.
Memang kalau setiap harinya memang terlihat padat dan bisa dikatakan kemacetan terjadi sepanjang hari.
Nah, ada kalau kita lihat dari data Dewan Transportasi Kota Bekasi menyebutkan bahwa sekitar 500 ribu kendaraan pribadi yang setiap hari melintas dari Bekasi menuju Jakarta.
Melihat kondisi itu, nah itulah yang menjadi
Alasan utama dari PT Jasa Marga sebenarnya untuk setidaknya mengurai kemacetan yang terjadi.
Karena memang banyak sekali masyarakat yang melakukan perpindahan ataupun melaju dari Bekasi menuju Jakarta untuk melakukan aktivitas bekerja dan lain sebagainya.
Dan dilakukan pada hari Senin.
Sebenarnya kalau kita lihat PT Jasa Marga sudah memulai di Senin kemarin itu untuk bekerjasama dengan Transjakarta.
Di mana mereka yang bisa menaik dari halte Summarecon Bekasi dapat digratiskan.
Ataupun Senin diongkosin seperti itu.
Nah, saat ini per hari ini bekerjasama dengan PT Kereta Komuter Indonesia atau PT KCI untuk masyarakat yang biasa naik komuter lain.
Nah, kalau kita lihat dari statistik sendiri, Bekasi ini menyumbang sekitar 13.000 orang yang menuju ke Jakarta setiap harinya menggunakan komuter lain.
Yang ini bisa dikatakan angka cukup banyak menyumbang masyarakat yang berpindah dari Bekasi ke Jakarta untuk bekerja dan juga mungkin aktivitas lainnya.
Nah, ini setidaknya diharapkan akan ada peningkatan dari 13.000 mungkin bisa lebih menjadi 15.000 atau mungkin 20.000.
Supaya nantinya orang-orang yang biasa naik kendaraan umum yang menyebabkan kemacetan di jalan tol bisa setidaknya berpindah atau beralih dengan naik komuter lain ini.
Nah, ada mekanisme-mekanisme yang harus mereka ikuti.
Pertama, tentunya masyarakat ataupun penumpang dari komuter lain ini harus memiliki KMT atau kartu multi trip.
Di mana mereka harus memiliki minimal.
Pengisian saldo 20.000 yang nantinya akan ada cashback seperti itu saat mereka tap di tempat mereka berhenti di Jakarta.
Nah, ini yang cukup menarik kalau kita lihat, memang tadi saya sempat bertanya saat seliweran masyarakat ataupun penumpang KRL ini.
Karena memang mereka buru-buru, Anda bisa lihat sendiri ketika ada kereta mereka langsung masuk begitu saja.
Yang pada akhirnya tidak banyak hal yang bisa saya tanyakan kepada mereka.
Mereka ada yang tahu ada Senin diongkosin, tapi ada juga yang tidak tahu.
Mungkin nantinya dia akan kaget sendiri kalau memang tidak tahu.
Ketika tap, oh ternyata saldonya tidak terpotong seperti itu.
Tapi mungkin sosialisasi juga penting karena tadi kita juga melihat ada sejumlah petugas dari PT Jasa Marga.
Di depan persis saat pintu tap ada yang menggunakan informasi ataupun menyampaikan pengumuman kepada masyarakat.
Bahwa hari ini Senin dilakukan Senin diongkosin ataupun digratiskan.
Mulai dari pukul 5 pagi hingga pukul 9 pagi, yaitu pada rush hour atau jam sibuk.
Dan nanti balik dari Jakarta menuju Bekasi.
Mulai dari pukul 16 hingga pukul
Dea dan Iqbal.
Baik, Roni Satria melaporkan langsung dari Bekasi, Jawa Barat.